Menjelang masa mudik 2016, Menteri Perhubungan Ignatius Jonan meninjau kesiapan Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Dalam inspeksi ini, Menteri Perhubungan sempat memeriksa satu bus yang akan beroperasi.
Jumat siang, Menteri Perhubungan Ignatius Jonan meninjau kesiapan Terminal Kampung Rambutan menjelang masa mudik Lebaran 2016.
Dalam sidak ini, Jonan sempat memeriksa salah satu bus antar kota antar provinsi.
Bus rute Jakarta Cipularang ini terpaksa dilarang beroperasi karena sabuk pengaman pengemudi yang tidak berfungsi.
Selain itu, Menteri Perhubungan meninjau posko kesehatan bagi pengemudi bus antar kota antar provinsi.
Sebelum mengangkut pemudik, pengemudi harus menjalani serangkaian tes kesehatan. Sudah dipanggil 130 pengusaha. Ini kan kesepakatannya tanggal 24 tetap sebelum tanggal 24.
Harus diperbaiki semua kan, perbaiki kan gampang itu kalau mau. Kalau enggak. Sebelumnya, Menteri Perhubungan juga menggelar apel melepas petugas pelayanan mudik di Kementerian Perhubungan.
Petugas gabungan yang dilepas akan bertugas di berbagai daerah di Jawa, Sumatera, dan sekitarnya.
Menteri Jonan juga memeriksa persiapan pemantauan armada dan relawan mudik di Ruang Teknologi dan Informasi Kementerian Perhubungan.